Bolak-balik sih? Itu si mama biasa. Alian majikan itu apa wae si mama teh sok ngarepot sorangan.
Abi, makasih ya udah siapin sarapan buat Boy. Alhamdulillah nikmatnya. Udah.
Kalau gitu Boy berangkat dulu ya, Bi ya. Ya sudah tuh, hati-hatinya.
Alhamdulillah, akhirnya gue bisa pakai motor ini lagi.
Aduh, tadi teh saya rek ngomong naon ka si Aden teh nya.
Astagfirullahalazim, Gusti Nu Agung. Kapan?
Saya teh rek ngomongkeun soal Neng Repa datang kemarin ke sini.
Aya agan deh di kamar Aden.
Apa besok wae kitu nya ngasih taunya ke Aden.
Aduh, cangkeng mana nyeri deh, ya ampun Gusti.
Ongkoh jiga nama ieu mah asup angin. Geus ah, isuk we ah bebejana.
Kalau boleh tahu, lo kenapa suka sama Raya? Ya, Raya tuh anaknya tomboy.
Dia juga jago bawa motor.
Haikal suka sama cewek yang jaga motor.
Itu berarti gue juga harus bisa naik motor dong. Biar Haikal suka sama gue.
Blazer ketinggalan. Bira, Bira, Bira.
Aduh Gusti. Aya naon nya? Bira, tolong ambilin blazer yang warnanya putih yang masih baru itu.
Ya, baik.
Bira, Bira, cepetan. Aduh, bibi teh kapan kudu nanjak.
Tunggu lihat nih.
Nah, ini kan udah cakep nih.
Tapi masa sepatunya begini, Bira?
Ambilin sepatu yang warna putih.
Bolak balik sih?
Itu sih mama biasa.
Kalian mah jiga nu teu apal we si mama.
Sok ngarepot sorangan.
Nabi, makasih ya udah siapin sarapan buat Boy.
Kalau gitu boy berangkat dulu ya, Bi.
Ya sudah atuh, hati-hatinya.
Akhirnya gue bisa pakai motor ini lagi.
Tadi teh saya rek ngomong naon ka si Aden teh.
Gusti Nu Agung.
Kapan saya teh rek ngomongkeun soal Neng Repa datang kemarin ke sini?
Si Aden teh geus jauh juga.
Rek ngomong ka si Aden soal Neng Repa.
pokoknya menikah binatang binatang
Lu boy, gua kira siapa?
Lu udah boleh bawa motor, Boy.
Ya, pinter-pinteran gue sih ngerayu nyokap gue.
Ini buktinya gue bisa bawa motor.
Yaudah, berangkat sekolah yuk.
Eh, aku tuh udah nungguin dari tadi pagi ya. Terus kamu telat lagi, telat lagi.

Cuman mobil aku tuh tadi.
Makanya aku mesti cuci dulu.
Pagi, Bu Devi.
Bu Devi mau bareng saya.
Bareng saya aja.
Kan kita sama-sama ke sekolah.
Lo ngapain di sini orang?
Ojat ngapain di sini?
Ocat orang jadul.
Pulang nggak sekarang juga?
lu apa bunda yang kentut
udah masih gak pulang
Aduh, udah deh ya.
Pak Amir, makasih ya buat tumpangannya.
Tapi kayaknya sih saya mau naik angkot aja, Pak.
Oh iya Pak, Bapak sebaiknya pergi duluan sebelum saya naik angkot.
Soalnya kan Pak Chandra tuh orangnya emosian.
Saya takut Bapak kenapa-napa, Pak.
Belum jadi suami aja udah emosian gini.
Apalagi ntar jadi suami.
Kayaknya mau ngajak balapan.
Woi, woi, woi, woi, Kal, itu kan Pak Amir. Dia mau digebukin orang tuh. Om, om, mas.